Well, untuk pertama kalinya e-sports resmi dipertandingkan sebagai cabang olahraga eksibisi pada PON ke-20 Papua.
Sejumlah talenta esports Indonesia unjuk gigi dalam kelihayannya mengatur strategi di sebuah permainan online.
Nah, salah satunya ada Rafli yang menjadi atlet termuda dalam cabang olahraga ini.
Bagaimana kemudian keseriusan Rafli di cabang olahraga ini?
Langsung aja kita bergabung bersama Rafli Setiawan, atlet e-sports tanah air.
Halo Rafli, selamat malam.
Selamat malam, Kak.
Hai, apa kabar Rafli?
Baik ya, aku boleh tanya nggak sih kamu umur berapa sekarang?
Tahun berarti masih satu SMP? Iya.
Wow, keren banget udah bisa gabung dengan atlet-atlet senior juga di PON 20 Papua.
Tapi sebelumnya pernah kebayang nggak sih Rafli dari awal katanya iseng lihat temen main Free Fire, terus jadi ikut.
eh sekarang malah jadi serius
Eh, sekarang malah jadi serius di level nasional untuk kompetisi e-sports ini.
Saya pertama ngikut teman sih, terus akhirnya bisa sampai sini.
Pernah kebayang gak sih sampai akhirnya main Free Fire tuh jadi serius gitu?
Enggak sih, enggak kebayang.
Nah, kemudian cerita Rafli bisa sampai ikut PON tuh gimana? Siapa yang ngajak?
Atau memang Rafli suka ikut kompetisi kah?
Ada teman yang ngajak ikut PON ini.
Ikut PON ini audisi dulu atau gimana?
Iya, audisi dulu.
Ini kayaknya Rafli malu-malu ya. Fans kamu udah banyak loh sekarang, Rafli.
Rafli sekarang main Free Fire-nya di PON 20 Papua ya. Tapi kalau kemarin-kemarin latihannya, biasanya latihannya berapa jam?
Jam sudah.
Jam sehari.
Orang tua kamu marah nggak sih main Free Fire melulu?
Dulu sih marah, sekarang mah agak kayaknya.
Berarti ikut PON ini sudah izin orang tua ya?
Akhirnya minta izin walaupun sempat marah, eh ternyata anaknya bisa serius loh di kompetisi Pekan Olahraga Nasional ini ke-20 Papua.
Tapi kalau awal awal ketika diajakin teman.
Kemudian masuk PON, latihannya ada coachnya nggak atau Rafli latihan sendiri?
Nggak ada sih, nggak ada coach. Dari tim aja yang ngarahin, ada kapten.
Iya, ada kaptennya.
Kaptennya ini orang Indonesia atau gimana?
Juga temen.
Oh, temen juga?
Nah, temenmu ini juga ikut e-sports di PON?
Oh, jadi belajarnya bareng ya?
Ngatur strateginya gimana, Rafli? Kok keren banget sih?
Itu dari kaptennya sih, arahan dari kaptennya.
Tapi buat kakak-kakak atau teman-teman yang nggak ngerti Free Fire nih, boleh sedikit Rafli jelasin, Free Fire itu apa sih?
Game apa? Game tembak-tembakan, game atur strategi supaya apa? Kerajaan.
Aku nggak ngerti bahasanya nih kalau Free Fire.
Ah, oke. Oke, itu memang harus dimainkan satu orang atau bisa berkelompok?
Berkelompok, satu kelompok 4 orang.
Satu kelompok 4 orang. Rafli kenal semua dengan teman-teman satu kelompoknya?
Paling tua umur berapa, Rafli?
Oh, ada yang umur 23 tahun ya.
Nah, itu berarti ketika ikut untuk ambil bagian di PON digabungkan dengan teman-teman kelompok ini, sebelumnya Rafli nggak kenal kan?
Ini udah satu tim.
Oh, memang udah satu tim.
Iya, udah satu tim.
Pernah ikut kompetisi online sebelumnya dengan rekan rekan ini?
Udah pernah.
Udah sering sih, Kak.
Iya, kapan? Berapa kali, seringnya kapan? Coba diceritain. Kok keren banget sih Rafli ini?
Sehari kadang 3 kali atau 2 kali, Kak.
Setahun kadang bisa lebih lima kali, Kak.
Setahun lebih dari 5 kali kadang. Aku pengen tahu berapa uang yang kamu hasilin satu kali kompetisi aja.
Tergantung itunya daftarnya, Kak.
Tergantung sponsor, oke. Rata-ratanya berapa deh?
Juta rupiah?
Juta rupiah itu berarti kalau satu tahun lima kali bisalah dapat 6 sampai 7 juta rupiah. Berarti teman-temannya semua akhirnya tahu dong kalau Rafli bisa dapetin uang dengan hasil main game online. Banyak yang pengen ikut main Free Fire juga dong?
Banyak yang pengen ikut main Free Fire.
Rafli itu sekolah di mana sih?
Di 181.
Wah, bangga banget nih gurunya. SMP SMPN 181 Jakarta Pusat.
Gimana dukungan teman-teman sekolah, dukungan guru-guru?
Dukungan sih pada semangatin dari guru-guru sampai kepala sekolah selalu ngedukung.
Banyak yang ini nggak sih mention mention Rafli, Rafli semangat, Rafli ayo, ada nggak?
Banyak ya fansnya sekarang ya.
Followersnya berapa sekarang?
Masih ratusan sih, Kak.
Nggak apa-apa. Nanti harus berarti harus nunjukin prestasi di PON supaya lebih bersinar lagi.
Tapi kita tahu ya, sekarang anak anak muda di Indonesia di luar sana yang kecanduan game online tuh banyak.
Tapi nggak sedikit juga yang dampaknya buruk buat mereka.
Nah, Rafli ini kan arahnya serius ke PON 20 Papua. Ada pesan gak sih buat teman-teman di luar sana?
Terus latihan aja sih. Latihan terus sampai bisa capai cita-cita yang dia mau di game ini.
Oke, yang penting ikut passionnya aja ya.
Tapi jangan lupa tetap sekolah ya Rafli ya.
Oke, Rafli, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami. Salam sehat, kibarkan Indonesia, semoga menang.
Kita harapkan yang terbaik untuk Rafli Setiawan di sana ya. Bye bye Rafli.